Oke, kita baru saja tiba di Al-Aqsa.
Atau orang Arab bilang inilah Al-Hasa.
Ya. Al-Hasa adalah sebuah kota tua.
Dan salah satu provinsi terbesar.
Yang ada di Semenanjung Arab bagian timur.
Dan Al-Hasa ini kalau kita bicara soal artinya,
Adalah suara air yang ada di bawah tanah.
Sebuah kota di semenanjung timur Arab Saudi.
Kota ini sangat istimewa.
Karena dikenal sebagai kota oasis terbesar di dunia.
Dan mempunyai beberapa lokasi wisata yang menarik.
Tempat pertama yang saya kunjungi adalah Ibrahim Castle.
Istana sekaligus benteng ini dibangun pada masa Ottoman.
Dan kala itu lebih banyak digunakan sebagai barak militer.
Sayangnya, benteng ini sedang direnovasi.
Sehingga pengunjung tidak diizinkan masuk ke bagian dalam.
Berlama-lama, saya
Pun melanjutkan perjalanan.
Berkeliling Al.
Pemberhentian saya selanjutnya.
Berikutnya adalah sebuah toko roti.
Yang sudah ada sejak puluhan tahun.
Pembuatan roti ini masih dilakukan secara tradisional.
Berusia puluhan tahun itu menggunakan.
Kayu pohon kurma.
Sebagai pemanasnya. Adonan.
Roti yang sudah jadi ditempelkan dalam tungku hingga.
Satu lagi tempat yang harus didatangi saat berada di Semenanjung Timur Arab ini adalah Bukit Al-Qora.
Bukit yang termasuk kawasan warisan dunia UNESCO ini dapat ditempuh sekitar 30 menit dari pusat kota Al-Ahsa.
Memasuki wilayah gua, kita langsung disambut jajaran gundukan tanah dan bebatuan yang berbentuk unik.
Gua yang diberi nama Al-Nahsab itu mulai dijadikan tempat wisata sejak 2017 setelah direnovasi demi kenyamanan pengunjung.
Tak seperti gua yang ada di Indonesia, di gua itu tak banyak stalaktit ataupun stalagmit.
Gua ini hanya merupakan celah dinding bukit yang memiliki suhu udara yang cukup dingin.
Ya, jadi di dalam gua ini terasa lebih dingin jika dibandingkan kita berada di luar.
Karena memang aliran udaranya cukup baik dan cukup terlindung dari panas yang ada di luar.
Perbedaannya cukup ekstrim memang antara yang di dalam dan juga di luar gua ini.
Dan kalau kita lihat memang ada beberapa cekungan-cekungan di dalam yang biasa digunakan oleh warga.
Zaman dulu untuk mereka naik dan tidur di atas agar mereka terlindung dari binatang-binatang buas.
Semacam serangga dan juga mungkin ular yang bisa jadi atau mungkin musuh-musuh yang akan datang menyerang ke gua ini.
Jika dahulu hanya digunakan sebagai tempat tinggal, kini gua ini sering dimanfaatkan warga sebagai tempat pernikahan dan juga tempat olahraga panjat dinding.
Sayangnya saat berkunjung, saya tak menemukan kedua aktivitas tersebut.
Jadi, jika berkesempatan datang ke wilayah timur Arab Saudi, tidak ada salahnya menengok keindahan Al-Ahsa, oasis terbesar di dunia.
Alfian Raharjo, Andriawan Saputra, Al-Ahsa, Arab Saudi.